Kantor Imigrasi Kelas 1 Khusus Bandara Soekarno-Hatta Tangerang, Banten.
Mencegah serta menolak sebanyak 562 warga negara asing ilegal di tahun 2017 ini.
Hal tersebut disebabkan alasan keimigrasian, tidak memiliki visa,
Masa berlaku paspor habis, tidak memiliki perjalanan dokumen yang sah.
Serta mengganggu ketertiban umum.
Berdasarkan catatan imigrasi kelas 1 Bandara Soekarno-Hatta,
Negara seperti Tiongkok, Malaysia, Jepang, Singapura, Arab Saudi, Korea Selatan,
Merupakan lima negara teratas yang paling banyak melakukan pelanggaran di Indonesia pada 2017.
Meski demikian, jumlah penolakan WNA yang masuk ke Indonesia sepanjang 2017 ini.
Mengalami penurunan dibanding 2016, yakni dari 719 WNA menjadi 562 WNA.
Untuk penolakan, kenapa berkurang?
Ya, karena memang kami memang mencoba shock terapi.
Ada beberapa aturan-aturan internasional, sindikat-sindikat internasional yang kita ungkap di 2017 itu.
Anda tahu bahwa beberapa saat yang lalu kami kan mengekspos besar-besar tentang penyelundupan manusia.
Nah, ini menjadi tren besar bagi kita ke depan bahwa kita firm dengan kemiripan wajah impostor ya.
Kemiripan wajah, kemudian penyelundupan manusia itu memang modusnya kan seperti itu.
Jadi ada paspor yang dicuri di negara tertentu.
Kemudian mencari wajah korban, mendekati, mereka mencari kelengahan petugas.